Pelari jarak jauh Agus Prayogo kembali mempersembahkan medali untuk kontingen Indonesia.
Bangganya, kali ini Agus meraih medali emas dari nomor lari 10.000 meter di Stadion Bukit Jalil, Jumat malam.
Agus Prayogo mencatatkan waktu 30 menit 22,16 detik pada ajang lari 10.000 meter.
Agus mengungguli pelari Vietnam Nguyen Van Lai dan pelari Thailand Sanchai Namket.
Di urutan kedua dan ketiga. Daniel in one.
Cabang renang juga menambah pundi emas.
Gagarin Nathaniel menjadi yang tercepat pada nomor 100 meter gaya dada.
Tampil di National Aquatic Center, Bukit Jalil, Gagarin menorehkan catatan waktu 1 menit 01,76 detik.
Sementara medali perak diraih atlet Filipina James Deiparine dan perunggu direbut atlet Thailand Radom Yosmad.
Giur. It wasn't the best of turns, but too late.
Indonesia Raya kembali berkumandang setelah Eki Febri Ekawati meraih medali emas tolak peluru di Stadion Bukit Jalil pada Jumat malam.
Bagi Eki, emas ini adalah emas pertamanya di ajang SEA Games.